Menyambut kedatangan tahun baru 1 Muharram, puluhan ribu warga Surabaya mengikuti jalan sehat bersolawat di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya.
Disediakan 5 paket umroh untuk 5 orang pemenang undian utama.
Senandung solawat berkumandang di sepanjang Jalan Gayung Sari, Surabaya.
Pemandangan ini hanya terjadi satu kali dalam satu tahun saat perayaan menyambut tahun baru satu Muharram.
Sekitar 30 ribu warga Surabaya dan sekitarnya beramai-ramai mengikuti jalan sehat yang rutin digelar setiap tahun.
Jumlah peserta yang hadir jauh melebihi target, yakni 20.000 peserta.
Membludaknya jumlah peserta ini karena ada penambahan paket umroh yang mencapai 5 paket ditambah 1 unit motor dan puluhan hadiah hiburan lainnya.